Oma nginep di sini aja.
Kebetulan Oma Rosa lagi ke Bandung.
Aduh, gimana ya?
Oma kan gak bawa baju, sayang.
Oma sih mau aja.
Kan bisa minjem bajunya Oma Rosa.
Kita lagi nggak bahas itu ya, No.
Kamu gak usah ngalihin.
Papa minta kita semua tenang.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Keadaan jadi panas gini gara-gara papa datang.
Gue kayaknya mending turutin dulu deh.
Daripada Nino juga nanya terus alasan gue.
Apakah bisa, Pak?
Sudah selesai urusannya?
Dengan tidak mengurangi rasa hormat saya sekali lagi.
Dengan situasi ini.
Urusannya sudah selesai?
Ya, saya nyusul dulu.
Maaf, Bu, Ibu tidak bisa masuk ke dalam.
Saja yang boleh mengunjungi pasien ICU?
Dan lagi ibu tidak ada kepentingan.
Kan di sini.
Tentunya ada, Sus.
Tidak mungkin saya ada di sini.
Dan tidak ada kepentingan sama sekali.
Saya di sini hanya ingin menanyakan tentang keadaan.
Tidak bisa, Bu.
Lagi pula di sini hanya boleh satu pengunjung saja.
Dan di dalam sudah ada calon suaminya, Bu.
Jika memang ada yang ingin ditanyakan.
Silahkan Ibu tanyakan pada calon suaminya ya.
Oh, begitu.
Kalau begitu nanti saya tanyakan kepada calon suaminya saja.
Tapi untuk keadaan dari Ibu Catherine sendiri bagaimana, Sus?
Pihak kami hanya bisa menginformasikan kepada pihak keluarganya saja.
Ibu bisa menanyakan kepada keluarganya saja.
Baik kalau begitu.
Nanti saya tunggu calon suaminya saja.
Memang seharusnya begitu.
Saya permisi dulu ya, Bu. Makasih, Sus. Permisi ya. Mungkin gak apa-apa kalau aku cek keadaannya Bu.
Catherine. Hanya untuk make sure saja, sambil nunggu konfirmasi.
Itu ada Naila di situ, Bu. Tapi dia kelihatannya masih diem aja ya. Mungkin.
Dia trauma kali ya. Semenjak Naila ke sini, dia terlalu banyak diamnya, Bu.
Bang main sama teman-teman yang lain. Belum terbiasa kali.
Saya boleh ke sana?
Ya boleh, Bu, silahkan.
Ibu Michi datang buat Naila nih.
Dia malu-malu mungkin. Ibu Michi bawa mainan banyak banget.
Yuk, ada mainan yuk.
Masih malu dia mungkin.
Aku ke situ sebentar ya.
Kamu kok diam aja Ibu Mici ke sini?
Kemarin seneng ada Ibu Mici.
Sekarang kok diem aja?
Papa bicara satu kali lagi ya.
Tidak ada tuntut menuntut antara kamu sama Andin.
Gak perlu ngelakuin ini semua.
Ini sebenarnya pada paham gak sih soal perasaan aku gimana?
Paham gak sih?
Perasaan seorang ibu yang anaknya meninggal di tangan orang lain.
Sa, Keisha bukan meninggal karena Andin, Sa.
Papa paham perasaan kamu.
Tapi lihat faktanya juga dong, nak.
Sa?
Aku coba pelan pelan.
Udah, Papa mau pulang aja, Pa.
Pusing kepala.
Pak ya. Hati-hati Pak ya.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Oma, ini cat air aku.
Jangan main sekarang karena udah malam.
Cat warnanya ini.
Diolesin ke tangan nanti kotor.
Oh iya sih, bersihinnya susah ya.
Wah, mama udah ganti baju tuh, udah bersih-bersih.
Makan malam di sini dulu ya.
Aduh, gak usah deh, Di.
Nanti abis ini juga mama mau pulang.
Nanti mau makan di rumah sama Nino sama Elsa.
Gak apa-apa, nanti biar aku aja yang anterin pulang.
Oh, ya ampun.
Dan semoga sampai di sana nanti.
Aku gak perlu lama-lama ketemu sama Nino, apalagi Elsa.
Andin, kok Mama nggak lihat Rosa ya dari tadi?
Oh, Mama Rosa lagi ke Bandung, Ma, ada urusan dulu sebentar.
Oh, pantesan mama gak ketemu.
Satu lagi berani nggak?
Mbak Andin, makan malamnya udah siap.
Ya udah, kita makan malam dulu ya.
Ya ampun, jadi ikut makan malam Oma.
Oma juga makan malam ya.
Asik aku makan bareng sama Oma.
Din, alhamdulillah ya.
Mama hari ini senang banget.
Bisa di antara kalian, bisa main sama Rena, bisa ketemu Askara.
Makasih banyak ya, Andin.
Sama-sama, Ma. Aku juga senang kalau mama happy.
Gak usah.
Kalau kamu sependapat sama papa.
Kamu gak mikirin perasaan aku.
Yang kehilangan itu bukan cuma kamu, Sa.
Aku juga kehilangan.
Bahkan mama kehilangan double, Sa.
Papa dan juga Keisha.
Dan aku rasa untuk kamu menuntut Andin itu nggak masuk akal sama sekali, Sa. Andin juga pasti ada.
Pikirannya, ada masalah yang harus dipikirkan. Sekarang aja masih mikirin soal gimana caranya.
Mencari Aldebaran. Cuman mungkin dia lebih pintar dari kita. Pintar untuk nyembunyiin perasaannya di
Justru aku pengen tahu apa alasan kamu nyuruh Andin datang ke kantor aku.
Andin sempat bilang kalau memang ada sesuatu yang ingin diomongin.
Setelah kejadian aku nanya lagi, alasannya udah nggak penting lagi katanya.
Dari situ aja aku ngeliat, Andin itu masih ngebelain kamu.
Tapi justru sekarang kamu ingin mempolisikan dia.
Jadi Mbak Andin maupun Papa nggak ada yang bilang apa-apa soal tes DNA itu.
Jadi apa alasannya? Kamu nyuruh Andin untuk datang ke kantor aku?
aku mau ngeliat
Seperti Mbak.
Andin bilang. Itu nggak penting.
Lagian Keisha juga udah gak ada kan sekarang.
Tapi tetap aja aku mau dia bertanggung jawab.
Kamu dengar baik-baik apa yang Papa bilang tadi.
Dengan kecelakaan ini terjadi, justru posisi Andin seharusnya dia yang akan menuntut aku.
Karena kenapa? Itu mobil aku.
Mikir gak kamu sampai situ?
Kalian semua di sini.
Ya, Rena. Berarti Oma seneng dong di sini. Iya dong, Oma seneng banget.
Oma nginep di sini aja.
Oma Rosa lagi ke Bandung.
Oma sih mau aja.
Kan bisa minjem.
Bajunya Oma Rosa. Boleh kan, Ma? Ya, terserah. Terserah.
Oma sayang. Aduh.
terserah oma sayang
mungkin gak usah
Oma bisa di sini aja.
Den, sebentar ya.
Mau ke toilet dulu sebentar.
Kakak mau ke mana?
Kakak mau ke mana?
Makannya belum selesai.
Makannya harus diselesain dulu.
Gak boleh ditinggal-tinggal.
aduh sedikit sedikit
Aduh, aduh, aduh, aduh.
Mama jadi terharu sekali hari ini.
Ngelihat kalian semua di rumah ini.
Mama seneng.
Ya, Mama udah kehilangan Keisha sama Papa.
Tapi ngeliat kebersamaan kalian di sini.
Kamu, Rena, Askara.
Mama jadi semangat lagi.
Mama mau bahagia.